COVID-19 menyebar luas di kota Beijing dan juga Shanghai dan saat ini ibu kota Tiongkok Beijing sedang menerapkan lockdown ketat.
Dan untuk informasi selengkapnya kami sudah bergabung dengan Riana Istiqomah, WNI yang tinggal di Beijing dan juga sebagai mahasiswa Minzu University of China.
Selamat pagi menjelang siang Riana, bagaimana kabar Anda? Karena saya sudah mendengar Anda sedang menjalankan isolasi mandiri di Beijing.
Baik, selamat pagi Kak Megi. Terima kasih atas waktunya. Dan iya, memang benar saat saya
Sedang, halo ya. Ya, jadi saat ini saya sedang karantina mandiri di Beijing, tepatnya di Fengtai District di Songjiazhuang.
Dan ini sudah hari kelima dan untuk alhamdulillah kabarnya saat ini baik-baik saja.
Cuman untuk karantina mandiri kayak benar-benar mendadak gitu. Jadi kayak saat itu saya lagi dari luar kan, kita setiap hari harus mengadakan namanya PCR test gitu kan.
Tiap hari. Kalau enggak nanti health kitnya kita itu bisa tanjuang, itu kayak error gitu, nggak bisa dipakai buat mana-mana gitu.
Terus habis itu tiba-tiba pagi bangun tidur ada beberapa orang gitu kan ngetuk pintu gitu.
Kan kalau tetangga apartemen saya itu ada yang kontak langsung dengan pas.
Dengan orang yang positif COVID gitu. Jadi langsung tiba-tiba saat itu nggak ada persiapan, nggak ada apa, nggak ada punya sayuran atau makanan gitu.
Tiba-tiba mulai hari ini nggak boleh keluar dari pintu gitu. Jadi kayak, ah, terus gimana makannya, seperti itu.
Ya, seperti itulah saat ini.
Iya, Riana, ini jadi isolasi mandirinya secara dadakan seperti itu ya.
Nah, banyak media sebenarnya juga melaporkan warga Beijing menjerit frustrasi akibat pengetatan lockdown yang diterapkan.
Bagaimana dengan Anda ataupun warga negara Indonesia di Beijing dan juga lockdown di China sendiri memang telah menimbulkan amarah penduduk.
Karena berdampak pada perlambatan kegiatan ekonomi dan terutama di ibu kotanya sendiri.
Bagaimana pendapat warga dan juga masyarakat yang tinggal di sana, Riana?
Baik, untuk pertama.
Untuk warga negara Indonesia sendiri, alhamdulillah kita semua baik-baik saja dan kita memang hampir sudah terbiasa dengan lockdown terus kayak longgar lagi, lockdown lagi.
Karena saya sendiri di sini udah 3 tahun itu nggak pulang ke Indonesia.
Jadi untuk warga Indonesia semuanya aman dan kita tidak yang atau gimana-gimana.
Cuman saya sendiri di sini kebetulan kerjanya juga dengan apa di tinggalnya.
Di lingkungan orang-orang China, orang-orang lokal, dan juga temannya juga banyak orang lokal.
Jadi mereka memang benar-benar kayak ada yang memang bekerja dan bisa bekerja dari rumah.
Sehingga mereka tetap memperoleh penghasilan biasa.
Cuman ada beberapa juga yang nggak kerja, nggak ada gaji istilahnya.
Jadi mereka benar-benar kayak harus di lock, nggak boleh kerja, nggak boleh tenang.
Karena target mereka kan untuk zero COVID gitu ya.
Bukan yang kayak ngecilin apa jumlah yang positif.
Cuman mereka targetnya China sendiri itu harus zero COVID.
Jadi harus benar-benar diberantas gitu.
Jadi mereka juga frustasi sih sebagai orang China yang mereka harus kerja menghasilkan uang.
Tapi di lockdown meskipun pemerintah itu sudah ke beberapa daerah itu bisa memberi bantuan untuk makanan.
Untuk apa, untuk.
Cuman untuk beberapa daerah itu masih belum terjangkau untuk dapat bantuan makanan.
Jadi misalnya saya sudah hari kelima lockdown di sini, karantina mandiri.
Kan belum ada bantuan langsung dari pemerintah seperti itu untuk makanan.
Dan bahkan saking ketatnya, itu untuk di apartemen saya sendiri itu dipasang magnet.
Magnet ini dipakai untuk
Dimonitor oleh orang apartemen.
Mereka bisa ngecek apakah saya buka pintu atau enggak.
Hingga buang sampah saja tidak diizinkan.
Jadi nanti ada petugas khusus yang datang buat ambilin sampah gitu.
Tiap hari juga untuk orang-orang dari rumah sakit atau dari petugas COVID sendiri itu akan datang buat mengecek suhu temperatur.
Dan juga untuk.
Melakukan PCR test seperti itu.
Ya, Riana, ini sangat menarik untuk kita gali lebih dalam karena otoritas China mewajibkan karantina bagi semua penghuni ya.
Jadi satu komunitas dan juga satu apartemen semuanya harus di lockdown apabila terkena melihat ada satu orang yang positif seperti itu, Riana.
Dan tadi Anda juga sudah menyebut ada magnet yang diinstal di pintu Anda.
Nah, sebenarnya apa sebenarnya mekanisme yang diterapkan di sana untuk tracing dan juga
Tracking semua penduduk untuk menerapkan kebijakan lockdown setempat di sana?
Jadi misalnya kalau di China, saya sendiri tinggal di Beijing, di ibu kotanya.
Itu misalnya dalam satu apartemen, bukan cuma satu apartemen, mungkin satu kayak apa 社区 itu kayak nggak cuma satu gedung tapi beberapa gedung apartemen jadi satu.
Ada satu aja yang kontak langsung, bukan positif ya, hanya kontak langsung.
Itu bisa seluruhnya di lockdown, nggak boleh keluar dari apartemen atau bahkan nggak boleh keluar dari pintu.
Dan untuk menginstal magnetnya itu sendiri itu memang salah satu cara ya oleh pemerintah China itu untuk memang harus memonitoring, harus benar-benar satu persatu itu dimonitor.
Nggak boleh kayak acak satu rumah deh, kan emang harus per orangnya.
Ini juga pakai yang namanya kangbao, itu seperti.
Jadi kita tiap ke mana pun kita harus scan barcode itu dan kita bisa ketahuan kita udah ke mana aja nih.
Terus misalnya ada satu tempat atau rumah makan misalnya.
Di situ ada yang positif gitu.
Dalam satu minggu terakhir itu siapa aja yang datang ke rumah makan itu, maka akan dihubungin satu persatu.
Dihubungin satu persatu dan akan di karantina.
Misalnya ini tetangga.
Bahkan bukan kontak langsung, mungkin pernah datang ke restoran yang sama dengan yang positif.
COVID, akhirnya saya juga kena dampaknya, ikut harus karantina.
Oke, jadi digarisbawahi.
Jadi bukan hanya satu kasus yang positif, tapi kalau misalnya hanya punya kontak langsung dengan rekan, ini juga harus isolasi mandiri.
Seperti itu ya, Riana.
Nah, sebenarnya warga dilarang meninggalkan rumah kecuali untuk perawatan medis darurat.
Bagaimana dengan kebutuhan sehari-hari?
Hari? Apakah terjadi panic buying?
Tadi Anda juga sudah melihatkan, Anda juga pesan kebutuhan sehari-harinya lewat aplikasi.
Apakah semuanya suplai juga bisa dibantu oleh pemerintah setempat ataupun dari komunitas terkait untuk membantu Anda mendapatkan kebutuhan sehari-hari?
Baik, kalau untuk panic buying sendiri itu bahkan satu hari sebelum saya.
Dikabari bahwa akan di lockdown seperti itu, saya sempat ke kayak tukang sayur gitu kan, apartemen.
Itu deket banget, kayak kecil gitu tempatnya.
Itu biasanya sepi gitu, cuman saat saya datang itu rame banget dan panjang banget.
Dan saya pikir, loh, kenapa ya seperti itu.
Dan mereka memang udah kayak persiapan gitu, takutnya atau jangan-jangan gitu kan mereka akan lockdown juga.
Jadi mereka kayak beli apa aja yang ada di situ.
Dan untuk sebelumnya memang tidak bisa.
Bahkan untuk order kayak GoFood gitu kan di sini.
Terus akhirnya baru beberapa hari terakhir itu diizinkan untuk di bahan makanan online.
Dan itu pun kita nggak boleh kontak langsung dengan yang delivery.
Ketiganya itu nggak boleh ketemu.
Jadi orangnya taruh di depan pintu, barangnya ditinggal, orangnya pergi.
Orangnya akan nelpon ke kita.
Barangnya udah kita antar di depan pintu ya, silakan diambil.
Dan itu untuk membuka pintu kita harus kayak izin ke pengelola apartemennya juga.
Ada bukti memang saya beneran beli seperti itu.
Dan itu bahkan beberapa hari yang lalu.
Misalnya saya mau beli sayur atau ikan, itu ada di aplikasi online itu.
Karena memang semua orang mungkin butuh ya.
Dan misalnya saya pagi order, kayak dulu-duluan gitu kan.
Itu malam mungkin jam 10, antara jam 8 sampai jam 10 itu baru diantar.
Dan itu pun batasi, misalnya kayak beli ikan lele gitu.
Di sini kayak di aplikasinya ditulis maksimal beli dua.
Jadi benar-benar tidak mudah seperti itu.
Untuk di distrik saya sendiri itu.
Saya dengar mungkin dalam beberapa hari yang akan datang itu.
Dari pengelola apartemen mengajukan untuk mungkin bisa dapat bantuan.
Bahan makanan seperti itu.
Dan untuk WNI di Beijing sendiri sekarang total ada 100.
Dan alhamdulillah semuanya selamat dan tidak ada masalah apa pun.
Dari KBRI sendiri juga akan siap memberikan bantuan.
Dan juga kita ada grup di WeChat seperti itu untuk seluruh warga Indonesia di Beijing.
Ya, jadi hanya boleh memesan bahan-bahan makanan.
Tetapi untuk masakan jadi ini sangat susah dan terbatas ya untuk memesan dari luar.
Sepertinya pusat perbelanjaan, restoran dan juga sebagian besar bisnis juga tetap tutup.
Sampai kapan sebenarnya kebijakan lockdown akan dilonggarkan?
Apakah akan meniru Shanghai untuk menerapkan roadmap pelonggaran?
Baik, kalau di Beijing sendiri itu jadi kayak apa nggak stabil.
Kayak misalnya beberapa hari yang lalu itu sempat menurun untuk kasusnya.
Habis itu turun lagi, jadi kayak masih belum stabil.
Kayak kemarin itu sempat turun ya untuk di sekitar 32 mungkin.
Tapi hari ini udah naik lagi di 39.
Jadi kayak apa ya, harapan kita gitu masih belum jelas sampai kapan.
Dan di China sendiri.
Terutama di Beijing sebagai ibu kota China itu mereka bahkan untuk saya sempat tanya ke pengelola apartemen.
Atau ke pemerintah di Beijing lokal gitu.
Mereka bilang masih belum tahu kapan.
Jadi apa namanya, kayak harus bertahan aja gini dulu.
Kita nggak bisa menentukan kapannya seperti itu.
Untuk apa, bagaimana dan berapa lama.
Kan kita harus ada kayak misalnya nggak ada bahan makanan bagaimana nih?
Karena kan banyak.
Toko atau pusat perbelanjaan yang tutup.
Dan ada beberapa yang buka, cuman tidak banyak.
Jadi mereka ketika ditanya.
Pun belum tahu sampai kapan akan diisi dulu beberapa hari terakhir bagaimana.
Baik, masih belum ada kebijakan pelonggaran yang jelas di ibu kota Tiongkok, Beijing.
Terima kasih Riana Istiqomah.
Semoga lancar menempuh gelar magisternya di Beijing.
Dan semoga semua warga negara Indonesia.
Dan juga warga Beijing.
Aman dan juga sehat melewati lonjakan kasus COVID-19 yang terjadi di Beijing.
Terima kasih atas informasinya.
Dan sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today.